Dari Ponorogo, prosesi kirap tahu di Ponorogo, Jawa Timur nyaris berlangsung ricuh.
Warga saling dorong dan berdesak-desakan demi mendapatkan tahu.
Dipercaya membawa berkah dalam tradisi tahunan tersebut.
Ratusan warga yang tak sabar menunggu.
Langsung menerobos petugas yang menjaga tumpeng tahu.
Usai dikirap di Desa Gelanglor, Ponorogo, Minggu siang.
Baik tua hingga muda rela berdesak-desakan dan saling dorong.
Untuk mendapatkan tumpeng dan tahu berukuran besar.
Meski terlibat saling dorong dan nyaris terinjak-injak.
Warga tetap antusias berebut tumpeng tahu.
Warga meyakini dengan berebut tumpeng tahu yang dikirap.
Akan mendapat berkah dan limpahan keselamatan.
Ya, istilah orang Jawa mau berebut berkah itu loh, Pak.
Sudah diberi doa.
Terus tadi gimana, sempat berdesak-desakan, saling dorong atau gimana?
Ya, berdesak-desakan, banyak warga yang antusias ingin melihat.
Selain untuk memperingati tradisi tahunan.
Acara ini juga diharapkan bisa mendongkrak produksi tahu desa setempat.
Agar semakin dikenal luas.
Tujuan kami adalah bahwa produksi tahu yang akan datang.
Bisa dikenal di internasional.
Maka dari itu kita adakan Festival Seribu Tahu.
Sebelumnya 5 tumpeng tahu berisikan ribuan tahu ini.
Dikirap keliling desa dan diberikan doa oleh para sesepuh desa.
Selain kirap dalam tradisi,
Dimeriahkan dengan sejumlah tradisi kesenian.
Dan hasil bumi warga Desa Gelanglor.
Catur Priambodo, Ponorogo. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek.